Jalan kok ditutup? Ye, pan.
Alhamdulillahirabbil alamin. Ah, ya Bapak. Ya, Alhamdulillah, Ustaz. Alhamdulillah ya. Semakin hari.
Semakin bertambah banyak jemaahnya.
Siapa dulu yang nyumbang sound systemnya?
Pak Ivan. Iya, Pak. Bentar, bentar. Jangan ke mana-mana dulu. Nih, nih. Lihat nih. Tuh, 250.000 buat sumbangan ya. Nih. Nah, jangan lupa umumin ya, kenceng ya.
Pak Ivan, kita ini beruntung punya jemaah seperti Pak Ivan. Selain dia baik, juga sangat peduli untuk kepentingan listrik di masjid.
Ya betul Bapak-bapak ya.
Oh iya, harus dong, Pak Ustadz.
Kalau sampai gue lupa, bisa mati tuh listrik lu, orang kagak bisa sholat, kagak bisa ngaji.
Oleh karena itu, saya atas nama warga mengucapkan terima kasih Pak Irfan.
Semoga ini menjadi berkah buat keluarga Pak Ivan.
Nah, itu dia. Allah ngasih berkah ke keluarga gua. Jadi keluarga gua kaya, bisa nyumbang.
Tapi ingat, lu ngaji tuh di musola itu.
Pahalanya buat gue semua ya.
Eh, jangan ikut-ikutan. Ini urusan gua sama Pak Ustadz.
Loh, apa-apaan nih jalan ditutup?
Hei, Yani, masuk dalam.
Bang, kok jalannya ditutup sih, Bang?
Lo kagak bisa lewat dari jam 9 sampai jam 12 malam.
Bang, dari zaman bapak abang sampai sekarang, nih jalan juga kita bisa lewat semua, Bang.
Jadi bapak gue udah kagak ada, ya.
Jadi sekarang tanah ini, jalanan ini punya gue.
Jadi gue punya hak untuk nutup jalan ini.
Kalau abang nutup jalan, itu sama aja bang nutup rezeki abang sendiri, bang.
Ada juga lu tuh.
Bang, saya tuh mau ke masjid, Bang.
Bukain kayak bang, bukain.
Motor lo tinggal di sini ya.
Udahlah, saya putar balik, Bang.
itu namanya amat ya
Lah.

Laki Mpok Murni sendiri yang nutup tuh jalan.
balibanda bangetan banget
Banget.
Ramah-ramahnya bawa masalah nih gua ada orang miskin di sini.
Emang bener abang nyentuh jalanan umum itu?
Mulutnya Bu Uni.
Emang kenyataan begitu, gue kan cuma jawab omongan Pok Murni doang.
Lu ngeles aja lu kayak bajai. Udah jelas-jelas lu yang ngomong ke bini gue.
Nih, Pok, ayo bayar ya belanjaannya.
Gue ngeri deh mulut laki lo. Ih.
Makasih ya, Pak, ya udah belanja sini.
Maafin suami saya ya, Pok.
Murni, Murni, Murni, lo ngapain minta maaf?
Eh, lu tuh bininya Ipan.
Juragan tanah terkaya di kampung ini.
Ada sejarahnya orang kaya itu salah.
Abang tuh udah nutup jalan umum.
Eh Murni, gue kasih tahu ya.
Sampai ujung sono. Nih, sampai ujung sono.
Itu punya babe gue.
Babe gue udah kagak ada.
Ya jadi milik gue lah.
Jadi serah gua mau gue bikinin apaan.
Mau gue bikinin lapangan bola kek.
Lapangan bulu tangkis serah gua.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Lo ini pada oon atau bagaimana sih?
Lewat jalan ini kan gue udah bilang bayar.
Ya elah bang, bang.
Masa kita lewat jalan beginian doang kudu bayar, Bang?
Yang bener aja, Bang.
Iya, lagian ini kan jalanan umum.
Siapa aja yang bisa lewat sini, bebas.
Kalau lewat di mari ini, lu kan tahu.
Ini tanah punya gue.
Mana? Sini, sini. Bayar.
Bang, mending kita cari jalan lain aja deh.
Puter balik aja sono biar gempor.
Ya udah, mendingan kita gempor.
Oh, dah. Tujuh turunan juga nggak bakal kaya lo kayak gua.
Kenapa jalan sini?
Jadi gitu Pak RT, kita tuh nggak boleh lewat jalan situ deh.
Iya, udah keterlaluan banget tuh si Bang Ipan.
Iya, Pak RT yang tegas dong.
Jangan diam aja.
Biar Bang Ipan nggak semena-mena sama warga.
Benar tuh Pak RT.
Ya sudah, nanti saya bilangin sama Bang Ivannya.
Sekarang gak usah pada ribut-ribut ya.
Oke, kalau gitu Pak RT lebih baik demenin Pak Ustadz gimana Pak RT?
Biar Pak Ustadz saya yang jemput.
Orang mau tidur ngapain sih?
Bukan, Bang Ivan.
Ini ada laporan dari warga, katanya jalan ditutup ya Bang Ivan ya?
Jalan yang mana?
Jalan di depan rumah Bang Ivan.
Bahkan kata warga, apabila mereka mau jalan, dikena kutipan bayaran.
Pak RT, jadi Pak Ustadz, lu tahu kan, lu tuh pada ngontrak sama gue.
Dan lo tahu seluruh kampung ini tanahnya punya babe gue.
Tapi setahu saya Bang Ivan, tanah yang di depan Bang Ivan ini sudah diwakafkan dari bokapnya Bang Ivan dan engkong Bang Ivan.
Gua juragan tanah di kampung ini.
Babe gue udah nggak ada, jadi gue punya hak untuk membatalkan tanah wakaf itu.
Lu tuh ya.
Eh, masih untung lo ya.
Gue cuma suruh bayar tuh jalanan yang itu.
Kalau sekampung gue suruh bayar gimana?
Apa nggak ada kebijakan lain, Bang Ivan?
Jalan tol aja bayar.
Apalagi jalan itu.
Hah? Itu tanda punya keluarga gua.
Orang yang berduit baru boleh lewat.
Kenapa kayak gitu sih, Bang?
Lu tanya sama Pak Ustadz.
Yang nyumbang buat listrik masjid siapa?
Yang nyumbang lampu biar anak-anak bisa pada ngaji di hanggar tuh siapa?
Selama ini Pak Ipan sudah banyak membantu.
Terus gimana Pak Ustadz?
Bang Ivan, keluarga pada bingung.
Asal ada deal-dealan dulu sama gua.
Deal-dealan sama kayak gua deal-dealan sama Ustadz.
Dilem gimana maksudnya?
Gue akan bolehin lo orang lewat jalan itu.
Nantinya harus buat gua semua.
Jadi percuma ngomong sama dia.
Aduh, kepala gua.
Bang Ipan, astagfirullahaladzim.
Ya Allah, Ipan.
Ya udah sekarang ambil minyak kayu putih ya.
Iya, Mak.
Pan, kenapa sih kamu, Pan?

Adel.
Kok nggak ada yang nolong ya?
Udah digosok-gosok ya murni.
Kok aku bisa ada di sini?
Ini juga ah.
Gue gak apa-apa kok.
Alhamdulillah, Pan. Lo sadar, Pan.
Kamu ke dokter ya, Nak ya.
Ya Allah, Pak.
Kamu tega bener sama
Kenapa sih, Mur?
Lo tuh tega banget sama gue.
Orang lain dikasih sehat.
Giliran gua dikasih sakit.
Ya udah, Bang, gak usah teriak-teriak.
Ah, bodo amat, gue gak peduli.
Gue ini lagi protes, gue lagi benci.
Mur, lo lihat sendiri, Mur.
Kurang apa? Gue kurang sedekah apa? Gue ngasih orang banyak loh.
Tapi lo tega giniin gue.
Abah nggak boleh nyalahin Allah.
Bisa aja ini penyakit dari Allah biar abang tuh cepet sadar.

Maksud lo, gua begini karena dosa gua gitu, ah?

Jadi bini on banget sih.
Nggak ada perhatian-perhatiannya banget sama suami.

Maksud, Bang, Murti minta maaf.
Lu lihat, gua bakal buktiin.
Oke, Allah ngasih gua sakit.
Tapi gue akan buktiin kalau gue akan sehat dan gue bakal hidup lama.